Unit Jatanras Ditkrimum Polda Metro Jaya menggerebek sebuah apartemen di wilayah Penjaringan, Jakarta Utara yang dijadikan lokasi perjudian.
Omzet tempat judi ini mencapai ratusan juta rupiah per hari.
Tiga orang ditangkap dalam penggerebekan di sebuah unit di lantai 29 Apartemen Robinson, Jakarta Utara.
Perjudian di tempat ini sudah berlangsung selama 3 hari dengan omzet 700 juta rupiah per hari.
Saat ini polisi masih memburu 7 orang termasuk pemilik kasino.
Polisi menyita peralatan perjudian seperti kartu, dadu, dan chips atau koin, mesin hitung uang, sejumlah ponsel, dan uang tunai 200 juta rupiah.
Yang kedua ada di

Kita anggap lantai 30 karena kita naik ke atas.
Jadi tim dari Jatanras itu naik ke lantai ini dan melakukan penggerebekan.
Ini yang kita amankan ada 133 ya, 133 orang.
Kemudian yang kita lakukan pemilahan, kita lakukan pemeriksaan.
Sehingga ada 91 yang kita jadikan tersangka, yang 91.